Musisi Ahmad Dhani dikepung oleh massa saat dirinya hendak ikut dalam deklarasi tagar 2019 ganti presiden di Surabaya minggu yang lalu.
Tidak hanya Dhani, penolakan serupa juga dialami oleh Neno Warisman.
Neno yang datang ke Pekanbaru dalam rangka deklarasi 2019 ganti presiden dihadang massa di bandara sebelum akhirnya dipulangkan oleh pihak keamanan.
Aneh juga ya, biasanya yang didemokan presiden, menteri gitu, Kapolri di demo.
Ini musisi di demo, musisi di demo, udah gitu musisi yang nggak punya backing polisi, nggak punya backing tentara.
Kita ini kan oposisi kan, aneh ini yang mendemo, yang demo ini yang membela penguasa.
Lucu ah, ya kan? Lucu ah gitu.
Inilah penggalan dari video unggahan di akun Instagram milik Ahmad Dhani, musisi sekaligus caleg Gerindra untuk Dapil Surabaya Sidoarjo.
Pernyataan di video itu dikeluarkan Dhani saat dirinya dihadang keluar dari Hotel Majapahit.
Kota Surabaya, Minggu pagi kemarin.
Dhani sebenarnya ingin bergabung bersama masa tagar 2019 ganti presiden.
Dan ikut berorasi di Tugu Pahlawan Surabaya yang dimulai sejak Minggu pagi.
Karena penolakan dan pengepungan ini, Dhani terpaksa berpindah dari Hotel Majapahit ke Hotel Elmi di lokasi berbeda.
Namun masa anti tagar 2019 ganti presiden tetap mengikuti ke mana pun dirinya pergi.
Massa yang terus mengepung Dhani mengaku tidak terima.
Khususnya dengan pernyataan dan kata-kata idiot.
Di video unggahan Dhani di Instagram. Yang demo ini yang membela penguasa.
Massa memaksa Dhani angkat kaki segera dari kota kelahirannya itu.
Demi alasan keamanan, Kepolisian Jawa Timur meminta Dhani untuk meninggalkan Surabaya.
Hari ini saya disuruh pulang oleh polisi, ya kan, ke Jakarta.
Sementara saya belum mau pulang, gimana?
Saya besok masih ada melaunching posko pertama saya.
Saya lagi ada koordinasi dengan tim relawan-relawan saya di Surabaya.
Maupun Sidoarjo.
Kegiatan orasi tagar 2019 ganti presiden di kota Surabaya pada hari Minggu kemarin.
Tidak mengantongi izin dari pihak kepolisian.
Namun kegiatan itu tetap dilakukan.
Hal ini yang membuat massa anti tagar 2019 ganti presiden beramai-ramai hadir.
Dan melakukan penolakan terhadap aksi orasi yang diadakan di beberapa titik kota.
Salah satunya mengepung Ahmad Dhani yang juga pentolan di gerakan tersebut.
Bentrokan antar kedua pihak massa pun hampir terjadi.
Meski akhirnya berhasil dimediasi dan dicegah oleh pihak kepolisian.
Kondisi yang dialami Ahmad Dhani juga dirasakan Neno Warisman di Pekanbaru,
Saat akan mendeklarasikan gerakan 2019 ganti presiden Sabtu lalu.
Neno Warisman yang baru tiba di Pekanbaru disambut demo sekelompok orang.
Yang menolak kedatangannya di ibu kota Provinsi Riau itu.
Masa pendemo bahkan sempat memblokir pintu gerbang Bandara Sultan Syarif Kasim Pekanbaru.
Untuk menghalangi Neno Warisman.
Meski awalnya ingin tetap bertahan, Neno Warisman dan rekan akhirnya dipulangkan.
Oleh pihak kepolisian usai 7 jam tertahan di bandara.
Menurut kepolisian, hal ini dilakukan demi keamanan dan kondusivitas Kota Pekanbaru.
Tidak ada persekusi. Ya, yang ada adalah kita mengamankan semua pihak dari potensi gangguan.
Kemarin kita lihat ada lempar-lemparan dan sebagainya.
Yang kita lakukan adalah upaya mengamankan semuanya. Ya, akhirnya.
Sebelum Pekanbaru, Neno juga pernah mendapatkan penolakan saat datang di Batam, Kepulauan Riau.
Melakukan kegiatan yang sama.
Saya sholat dulu 2 rakaat sebelum akhirnya memang dilakukan pemulangan.
Setelah muncul aksi penolakan aksi 2019 ganti presiden di sejumlah daerah, muncul polemik.
Apakah gerakan itu merupakan kampanye atau bukan?
Ketua Umum PPGP Ansor Yakut Kolil Komas menilai gerakan 2019 ganti presiden.
Adalah gerakan yang tidak punya arah pilihan yang jelas.
Di lain pihak, PAN berharap GP Ansor memahami gerakan yang bertujuan.
Kampanye atau bukan.
Deklarasi 2019 ganti presiden mendapat banyak penolakan di sejumlah daerah.
Seperti di Surabaya yang dihadiri musisi Ahmad Dhani, Neno Warisman di Riau dan Pekanbaru.
Serta Ratna Sarumpait di Bangka Belitung.
Ketua Umum PPGP Ansor Yakut Khalil menilai gerakan 2019 ganti presiden.
Adalah gerakan tidak memiliki arah pilihan yang jelas.
Yakut menyarankan untuk mengganti.
Tagar menjadi 2019 presidennya Prabowo.
Namun pihaknya tidak akan memperdebatkan apakah gerakan itu konstitusional atau tidak, makar atau bukan.
Menanggapi pernyataan Yakut kepada detik.com, Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Derajat Wibowo berharap GP Ansor memahami gerakan yang bertujuan kampanye atau bukan.
Derajat menilai gerakan 2019 ganti presiden bukan merupakan sebuah kampanye.
Sebab tidak ada keterlibatan partai politik dalam gerakan tersebut.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum Pusat menilai aksi deklarasi 2019 ganti presiden.
Sebagai bentuk kegiatan yang sah asal mendapat izin dari pihak kepolisian.
Menurut KPU Pusat, deklarasi 2019 ganti presiden sama dengan gerakan dukung Jokowi dua periode.
Istana Kepresidenan menilai aksi 2019 ganti presiden merupakan gerakan makar.
Bahkan pihak istana punya sebutan aksi ini sebagai gerombolan pengacau keamanan negara.
Dikutip dari detik.
Com, tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin.
Membeberkan alasannya menganggap tagar 2019 ganti presiden itu makar.
Menurutnya tagar itu secara tidak langsung punya semangat berbeda dari Pilpres mendatang.
Bahkan Ngabalin juga memberi nama sebagai gerombolan pengacau keamanan.
diketahui bahwa perang yang terjadi di kepresidenan adalah perang yang terjadi di kepresidenan
Sementara itu Partai Demokrat mengkritik keras penggunaan istilah makar untuk gerakan 2019 ganti presiden.
Demokrat juga meminta pihak istana segera mencabut istilah makar untuk gerakan ini.
Seperti yang dikutip dari laman detik.com juga, Jansen Sitindaon meminta agar
Ali Mukhtar Ngabalin dan pihak istana segera mencabut pernyataan bahwa gerakan ini merupakan makar.
Menurut Jansen, istilah makar untuk gerakan ini dianggap jauh dari konteks.

Gerakan yang anti pemerintah selalu disebut makar, hal ini dinilai membahayakan demokrasi.
Kepada awak media, Jansen mengungkapkan bahwa Ngabalin harus lebih hati-hati menggunakan kata makar.
Khususnya dalam menyikapi gerakan tagar 2019 ganti presiden.
Ia juga menambahkan istana boleh tidak suka dan merasa terganggu dengan gerakan ini.
Namun menyikapinya dengan mengatakan makar adalah tindakan yang sembrono.
Dan yang terakhir, Jansen menegaskan bahwa gerakan tagar ini tidak ingin.
janssen menegaskan bahwa gerakan tagar ini tidak tergantung

Oke.
Menjadi pertanyaan publik sebenarnya.
Lalu apa yang membuat terjadi penolakan, kemudian akhirnya ini outputnya terjadi pelarangan terhadap gerakan 2019 ganti presiden?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ali sudah mau datang.
Kemudian ada Rocky Gerung di sini, pengajar filsafat dan etika politik.
Terima kasih Bung Rocky sudah datang. Judulnya keren sekali saya bikin ya. Saya mau tanya ke Bang Ali yang merupakan pertanyaan publik, semua publik.
Oke. Kenapa aksi ini dilarang oleh negara dalam ini kepolisian? Tapi Suruh Jansennya datang.
Dulu supaya berhadapan sama saya di sini. Jansen yang Demokrat tadi itu suruh datang di sini supaya.
Berhadapan sama saya supaya pencerahannya itu ngerti. Jangan asal dia bantah tidak mengerti.
Apa-apa, itu loh pengertiannya. Jadi ini Anda masih tetap pada posisi. Iyalah, ini makar ini. Yang
Lakukan ini adalah gerakan pengacau, gerombolan pengacau keamanan. Jadi betul ya, gerombolan pengacau keamanan.
Gue yang bilang itu gerakan pengacau keamanan. Apa yang membuat, apa indikasinya, Bang Ali?
Bagaimana tidak, dia mengajarkan kepada rakyat Indonesia tentang sebuah proses demokrasi itu.
Adalah sebuah bencana besar. Iya kan? Saya kan berkali-kali bilang, kalau Anda
Menyebutkan tagar 2019 ganti presiden itu artinya pukul 00 1 Januari 2019 ganti presiden.
Sementara undang-undang itu mengatur tentang pilpres, bukan mengatur tentang ganti presiden.
Jadi masalah diksi atau memang Bukan lagi masalah diksi, bukan masalah diksi, bukan masalah narasi.
Ini masalah Anda tidak punya tanggung jawab publik dalam mengedukasi rakyat Indonesia. Kita butuh mendidik.
Rakyat Indonesia untuk berdemokrasi. Anda boleh menyampaikan program terhadap siapa yang Anda
Mau pilih. Tapi Anda tidak boleh menggunakan di teori komunikasi itu. Saya mau bilang kepada
Bung Rocky, kami belajar di Universitas Indonesia. Saya alumni Universitas Indonesia, Bung Rocky. Diajar sama Rocky nggak? Bung Rocky tahun berapa, saya tahun berapa tidak ketemu. Iya, Tapi yang saya mau bilang, dalam
Teori komunikasi itu ada satu teori yang namanya adalah content analysis. Analisa pilihan kata. Kalau
Menggunakan tagar ganti presiden, itu Anda tidak punya peradaban, peradaban rendah. Oke. Dan itu.
Berkali-kali saya bilang itu adalah makar. Itu makar. Makar. Sesuai dengan undang-undang nggak?
Sesuai dengan undang-undang. Sesuai dengan undang-undang. Oke. Kenapa? Pasal 107 KUHP. Undang-undang pemilu, undang-undang.
KUHP pasal 107 tentang terkait dengan gerakan menggantikan presiden dengan tidak inkonstitusional.
Menggulingkan tindakan dengan niat menggulingkan pemerintahan yang sah. Ini indikasinya jelas ya.
Bang Ali ya. Tadi di satu stasiun media saya bilang kepada Bung Rocky, ada antara satu gerakan dengan
Satu paham. Oke. Jadi pergantian presiden itu tidak mesti dengan gerakan, tapi paham. Paham itulah.
Yang sekarang kita sulit untuk bisa memberangus itu paham itu. Paham terhadap apa partai komunis.
Terhadap paham-paham yang bertentangan dengan.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima dan seterusnya apa yang salah dengan paham dua ribu sembilan belas ganti presiden
Bapak ingat baik-baik pasal 28 huruf E itu adalah Undang-Undang Dasar 1945 memberikan
Keleluasan kepada seluruh rakyat Indonesia menyampaikan pandangannya bebas sesuka hatimu.
Tapi jangan lupa ada undang-undang yang mengatur di bawahnya. Namanya Undang-Undang Nomor 9.
Tahun 1998. Kebebasan menyampaikan pendapat depan publik. Baca pasal 6. Pasal 6 ya, kita.
Tampilkan yuk boleh pasal 6 sambil kita ulas ya nanti ya. Coba baca. Apa yang
Salah dari apa namanya undang-undang ini. Ini sebelum kita masuk ke Rocky, nih Rocky saya lihat.
Udah nggak tahan, tapi kita baca pasal. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Bung Rocky harus bisa tahan sedikit. Di belakang Bang Ali, kita lihat pasal warga negara.
Menyampaikan pendapat di muka umum berkewajiban dan bertanggung jawab untuk menghormati hak orang.
Lain, menghormati aturan moral yang diakui umum, menaati hukum dan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Yang berlaku, menjaga dan menghormati keamanan dan ketertiban umum, dan menjaga keutuhan persatuan dan kesatuan bangsa.
Apa yang dilanggar dari aksi ini kemarin yang kemudian sampai kepolisian? Saya mau bilang begini, saya mau.
Bilang begini, kalau Anda menurunkan massa dalam jumlah 1.000, 2.000, 3.000 orang di lapangan, kemudian.
Ada yang pro dan kontra. Yang kontra dengan pagar 2019 ganti presiden itu juga 1.000, 2.000. Kira-kira.
Benturan tidak? Benturan itulah menurut perintah undang-undang kepada kepolisian negara untuk
Segera membubarkan. Jadi bukan niatnya Dampaknya. Pasal 15, coba lihat. Coba lihat pasal 15.
Apakah kita punya? Kalau boleh ditampilkan? Coba lihat pasal 15. Ada, boleh ditampilkan? Iya dong, coba lihat pasal 15. Pasal 15. Nah, iya. Coba lihat.
Coba lihat, baca itu. Ini bahan contekan kita nih semua nih. Oke. Pelaksanaan penyampaian pendapat di muka umum.
Dapat dibubarkan apabila tidak memenuhi ketentuan. Dan Anda, menurut Anda itu melanggar satu dari enam klausul.
Tadi beberapa Dalam klausul itu tidak memenuhi ketentuan harus dibubarkan menurut undang-undang.
Karena dampaknya atau niatnya, Bang? Apa dua-duanya? Niat dan dampak. Niat dan dampak sama-sama. Karena dampak, karena niat itulah maka.
Undang-undang mengatur dan dampaknya itu melahirkan ada yang kontra dengan pikiran-pikiran busuk itu.
Saya mau tanya Bung Rocky, apakah niat dan dampaknya sedestruktif itu sehingga memang harus digagalkan?
Atau dihalangi oleh negara. Tapi dijawabnya lebih asik. Usai jeda berikut. Kami akan segera kembali. Usai.
Oke, saya sekarang minta pendapat Bung Rocky Gerung. Rocky sini kita hadirkan di sini karena menjadi.
Bukan menjadi bagian dari gerakan ini, tapi Anda katanya diundang oleh salah satu kampus yang ada.
Di Bangka Belitung kalau tidak salah, ya kemudian acaranya terpaksa dibatalkan karena ada penolakan.
Yang sama. Anda melihat langsung saja niatan dan dampaknya sedestruktif itu sehingga negara.
Punya alasan kuat untuk membatalkan ini. Tentu dari segi negara harus disebut sebagai berdampak.
Karena itu mengganggu kenikmatan kekuasaan.
Tapi bagi mereka yang ingin menghadirkan pikiran baru, pikiran lain.
Menganggap justru dampaknya bagus sebagai pendidikan politik.
Supaya rakyat paham.
Jadi itu cuma soal persepsi itu, perspektifnya dari mana dilihatnya tuh.
Nah, kalau kemudian itu dihubungkan dengan aturan berpolitik.
Kalau tadi disebutkan Pasal 6 dapat dibatalkan. Oh, dapat 15. Dapat dibubarkan.
Bilanya itu belum terjadi.
Kan baru di bandara.
Kan nggak ada akibatnya kan.
Tetapi yang harus dibubarkan bila ucapan itu menimbulkan kegawatan.
Jadi di dalam forum, bukan di bandara itu keterangannya.
Boleh kita tampilkan pasal 6 lagi nggak yang
Logika membuat undang undang itu begitu.
Boleh kita tampilkan pasal 6 lagi?
Di belakang kita ya, oke.
Ada nggak Bung Rocky yang kemudian
Dari A sampai E ini kemudian dilanggar atau ditengarai.
Ya, bisa melanggar hukum itu di pengadilan yang putusin.
Kita hanya bisa bikin interpretasi untuk membantu orang memahami itu.
Tapi dia disebut dilanggar setelah diadili kan itu.
Jadi kalau nggak diadili ya nggak ada pelanggaran apa-apa di situ.
Kalau kita mau bicara hukum positif itu.
Ada nggak Bung Roky menghormati hak orang lain yang kemudian berpotensi dilanggar?
Menghormati aturan-aturan moral yang diakui umum berpotensi dilanggar.
Ini untuk menjaga perbuatan.
Perbuatan sudah terjadi belum?
Karena belum tiba di ruang deklarasi, belum tiba di ruang diskusi itu.
Kalau saya belum tiba, saya belum bicara, belum ada akibat.
Kita dengarkan dulu pernyataan dari Kabid Humas Polda Jawa Timur.
Komisaris Besar Polisi Frans Barung Mangera.
Tentang pelarangan aksi ini di Surabaya, Jawa Timur.
Mungkin Rocky nanti setelah.
Situasi dinamika perkembangan masyarakat sosial.
Itu yang tidak diketahui juga kadang-kadang oleh seseorang yang mengajukan.
Ya, serikat berkumpul tersebut.
Nah, sehingga memang kami berkepentingan untuk menyampaikan.
Bahwa banyak sekali elemen masyarakat.
Kemudian ormas yang menolak tentang itu.
Dan.
Kalau terjadi hal yang berkumpulnya itu kemudian kita.
Ternyata memang ada kelompok yang menolaknya.
Dan terjadi hal yang tidak diinginkan.
Misalnya terjadi kerusuhan.
Misalnya terjadi perkelahian kelompok.
Siapa yang ngomong itulah yang bertanggung jawab.
Maukah dia yang bertanggung jawab?
Mengantisipasi kalau ini ada.
Pertarungan, ada kerusuhan tadi.
Cukup bisa diterima nggak alasannya?
Justru di situ ilogisnya.
Mengantisipasi sesuatu yang belum terjadi.
Lalu digambarkan pasti terjadi.
Kalau saya misalnya diundang nih ke kampus di Surabaya tuh.
Lalu saya dihadang karena dianggap akan menimbulkan keriuhan.
Karena saya akan mengucapkan kalimat yang menghina presiden.
Loh, justru saya datang di situ untuk memperbaiki hinaan saya sebelumnya misalnya.
Tapi Anda dicegah gitu ya?
Jadi diantisipasi saya akan berbuat buruk, padahal saya mau berbuat baik tuh.
Itu konyolnya cara berpikir kekuasaan di situ.
Jadi kita mau tertibkan hukum juga dengan cara membetulkan reasoning dari para penafsir hukum.
Dengan argumentasi berpotensi makar, sudah punya niat makar.
Kemudian niatnya memang sudah tidak baik gitu. Bung.
Niat makar itu tidak boleh terlihat.
Orang kalau mau makar dia sembunyi.
Kapan? Hari ini.
Itu saya makar apa enggak tuh?
Niat saya menggulingkan.
Saya nggak kumpulin senjata, nggak kumpulin massa, tuh ngapain itu?
Karena dulu istilah makar itu, aanslag namanya, itu hanya forceful attack.
Jadi terlihat secara gagah, kuat.
Langsung di depan kekuasaan.
Itu yang ditakutkan oleh pemerintah Belanda dulu.
Karena itu dia pakai langsung itu.
Karena orang bisa ngamuk di depan.
Kalau sekarang itu drone ada di mana-mana, bisa dicegah tuh.
Twitter ada di mana-mana, sosial media.
Kenapa negara berpikir seperti itu?
Ya karena itu.
Tapi Ali Mokhtar saya bisa mengerti kesepakatan dia dengan watak negara.
Karena negara selalu dalam posisi apa namanya alarmis tuh.
Ya memang watak negara begitu.
Dia mesti alarm.
Jadi Ali Mokhtar Ngabalin ya berhak untuk ikut dalam kondisi alarmis itu.
Karena itu orang lain juga berhak untuk mengatakan ngapain sih terlalu alarmis.
Alarmis bahasa Anda ya.
Alarm, bahasa Inggrisnya alarm issue, alarm gitu.
Peka pada alarm itu.
Padahal itu ya alarm wake up call aja, itu bukan alarm kebakaran. Itu.
Rocky ternyata Itu watak negara.
Kalau Rocky mengatakan tadi bahwa negara terlalu sensitif.
Terlalu alarmis tadi terkait dengan apa potensi makar ini.
Jansen Sitindaon, Ketua DPP Partai Demokrat yang sudah tersambung lewat kita.
Lewat sambungan telepon saat ini juga tidak setuju bahwa negara menganggap ini makar.
Bang Jansen, selamat malam.
Selamat malam, Mas Budi.
Apa Bang Jansen alasannya tidak setuju dengan istilah makar dari Bang Ali Mokhtar Ngabalin?
Jadi saya kira istana dan Bang Ali Mukhtar harus lebih hati-hati menggunakan kata makar ini.
Menyikapi gerakan 2019 ganti presiden ya.
Karena saya ini kebetulan berlatar belakang secara sarjana hukum dan saat ini Ketua Perhimpunan Magister Hukum Indonesia.
Jadi saya belajar khusus mengenai pidana, khususnya kaitannya dengan makar ini.
Benar seperti dikatakan Bang Rocky tadi.
Makar dalam bahasa Belandanya itu artinya aanslag. Aanslag ini.
Aanslag ini kalau diterjemahkan ke bahasa Indonesia artinya serangan, ada attack.
Dan dalam KUHP kita, makar ini diatur secara khusus di bab kejahatan terhadap keamanan negara.
Di situlah benang merahnya keamanan negara.
Sehingga ketika istana atau Bang Ali Mukhtar mengatakan telah terjadi makar, berarti posisi negara sekarang dalam keadaan tidak aman.
Mari kita tanyakan negara sedang aman atau tidak sekarang.
Iya. Oke, terus apalagi yang Anda tidak setuju?
Yang kedua, belum lagi kalau kita masuk misalnya.
Belum lagi kalau kita masuk misalnya ke jenis-jenis makar.
Jadi makar itu ada tiga jenis.
Beda perbuatan, beda juga jenis makarnya, beda juga pasal yang bisa dikenakan.
Misalnya makar di 104 KUHP misalnya.
Itu makar terkait membunuh presiden atau wakil presiden serta merampas kemerdekaan mereka.
Itu kan tidak masuk tuh kata Bang Ali langsung ke 107 tuh Bang Jansen.
Yang kedua makar 100.
Maka 106 ini kaitannya dengan tindakan membuat sebagian wilayah negara Indonesia jatuh ke tangan musuh.
Artinya konteksnya itu memisahkan sebagian wilayah negara.
Katanya masuknya 107, Bang Jansen, langsung saja.
Saya pelan-pelan dulu biar publik paham.
Karena Bang Ali mengatakan makar-makar.
Sedangkan di detik itu beliau tidak menyitir satupun pasal kan.
Kemudian makar di 107.
Maka di 107 ini itu lebih kurang isinya tindakan dengan niat untuk menggulingkan pemerintahan yang sah.
Jadi KUHP kita itu memakai kata menggulingkan.
Menggulingkan ini dalam bahasa Belanda itu diistilahkan omwenteling.
Jadi mengganti pemerintahan tidak sah dan susunan.
Pertanyaannya begini sekarang.
Pertanyaannya begini sekarang.
Gerakan 2019 ganti presiden ini ingin menggulingkan pemerintahan dengan jalan tidak sah dan menggunakan kekerasan.
Attack atau tidak.
Langsung kita kasih kesempatan.
Saya kira jawabannya tidak.
Nah, saya kira jawabannya tidak.
Itu makanya mari kita kembali ke konsep hukum tata negara kalau bicara mengenai pasal 107 ini.
Jadi Anda lihat tidak.
Sama sekali tidak memenuhi kriteria itu bang ya?
Untuk mengetahui bagaimana cara mengganti pemerintahan yang sah.
Jadi pasal 107 KUHP pidana itu tidak bisa berdiri sendiri.
Dia harus dikaitkan, harus dijahit dengan hukum tata negara.
Jadi ganti presiden 2019 itu jelas kok.
Mereka ingin mengganti presiden melalui jalur pemilu.
Dan itu di 2019 besok.
Jadi bukan jalan-jalan ilegal bertendensi kekerasan.
sebagaimana dimaksud makar di pasal satu ratus tujuh kuhp
7 KUHP. Itu makanya saya katakan tidak tepat kemudian makar ini disematkan kepada gerakan ini.
Sebagaimana disampaikan oleh Bang Ali.
Saya kasih kesempatan Bang Ali untuk menjawab.
Dengar dulu baik-baik kalimat.
Dengar baik-baik dulu kalimatku.
Kenapa kau tidak datang di studio supaya kita enak berdebat, diskusi?
Ini sudah cukup, Bang. Ini sudah cukup.
Dengar dulu baik-baik.
Kalau Anda tahu tentang pengertian tagar nggak itu?
Itu, tagar itu, apa pengertiannya itu?
Supaya harus diketahui tentang.
Spesialisasi spesial terhadap sebuah makna.
Tagar 2019 ganti presiden itu bermakna bahwa.
Pukul 00 tanggal 1 Januari 2019 ganti presiden.
Paham nggak itu maksudnya?
Itu artinya apa?
Artinya bahwa Anda tidak menggunakan referensi undang-undang yang mengatur pilpres.
Memang itu interpretasi.
Itu interpretasi Anda atau memang ini?
Bang Ali. Memang memang. Kan.
Undang-undang kan mengatur pemilihan presiden.
Bukan undang-undang mengatur pergantian presiden, bukan.
Cari kepada saya.
Tagar itu 1 Januari ganti presiden.
Satu. Yang kedua.
Tagar 2019 itu artinya mulai pukul 00 tanggal 1 Januari 2019 ganti presiden.
Dengan cara apa pun.
Kita punya tanggung jawab untuk memberikan pendidikan kepada masyarakat Indonesia.
Sebagai orang berpendidikan, sebagai elit politik, sebagai profesor, doktor, sebagai Jansen ahli hukum tata negara.
Jelek-jelek saya ini mantan pimpinan Badan Legislasi DPR RI.
Yang membuat undang-undang dan meratifikasi ICCPR.
Jansen ngerti itu kalau saya sebut ICCPR. Jadi
Jadi maksudnya adalah tagar itu Itulah 1 yang saya Januari.
Anda punya peradaban rendah.
Ketika Anda menggunakan tagar 2019 itu mengganti presiden, kenapa?
Karena Anda tidak memberikan pendidikan demokrasi kepada rakyat Indonesia.
Saya mau tanya ahli filsafat dan logika, Anda mengajar logical fallacy banyak di kampus.
Anda lihat, Anda terima logika ini?
Bahwa 1 Januari dalam logikanya Bang Ali dan negara bahwa.
Saya terima, benar dia, tapi ada konsekuensinya.
Yaitu tagar Jokowi dua periode juga melanggar hukum.
Karena dari sekarang udah diucapin, mestinya nanti tuh.
Sama aja kan.
Kan udah berlaku nih, bahkan bukan 1 Januari.
Jokowi dua periode itu sudah berlaku tagarnya sejak beberapa bulan lalu bahkan.
Dan itu juga kalau pakai jalan pikiran saudara.
Tapi jalan pikirannya masuk akal nggak, Bung Rocky? Gimana?
Saya terangin dulu.
Memang betul itu?
Bukan, justru saya mau uji itu dengan mengucapkan hal yang sebaliknya.
Karena begini, ini ada tagar sukseskan Asian Games.
berarti dari satu januari dua ribu delapan belas
Ya memang demi sinopsis dari pikiran itu.
Orang ambil sesuatu yang bisa di brand.

Jadi kalau kita bilang yang lakukan subversi apa? Si Tagar lakukan subversi apa?
Si tagar yang mau makar.
Menurut Anda itu bahasa marketing saja, marketing politik saja?
atau memang secara substansi seperti yang tadi kata
Yang tadi kata. Gimmick.
Kalau bisa lebih diringkes lebih bagus lagi tuh.
Memang betul-betul gimmick.
Kan itu tagar fungsinya untuk bermain.
Ini gimmick yang tidak perlu terlalu khawatir gitu.
Saya ingin mengatakan bahwa kalau ini datang dari masyarakat, is okay, no problem.
Tapi ini datang dari elit partai politik.
Termasuk Bang Jansen nih?
Ini kan PKS, ini kan Demokrat, ini kan apalagi PAN.
Itu yang Anda lihat tidak genuine begitu?
Maka saya bilang, untuk apa negara membuat regulasi untuk mengatur partai politik?
Partai politik itu adalah elemen demokrasi.
Untuk Anda mengemukakan pandangan pikiran terhadap sebuah proses demokrasi.
Kita kan mau berdemokrasi.
Bukan kita mau berperang.
Jadi itu yang kemudian.
Jadi memang tidak genuine asalnya.
Kalau dari masyarakat boleh, kalau dari partai politik tidak boleh.
Brother, saya ingin katakan kepada Anda bahwa Anda tunjukkan kepada saya kapan deklarasi Jokowi dua periode itu di tempat publik dan mengganggu kepentingan publik.
Di Monas kemarin. Coba lihat.
Di publik itu kemudian adakah dari pasal 6 dari Undang-Undang Nomor 9 itu kemudian mengganggu kepentingan publik?
Tunjukkan kepada saya.
Kita kasih kesempatan Bang Jansen Sitindaon untuk menjawab.
Katanya ini nggak genuine karena dimobilisasi oleh partai-partai politik termasuk Anda dan Partai Demokrat.
Bang Jansen, tapi dijawabnya tahan dulu Bang Jansen, kita akan jawabnya di segmen berikutnya.
Oke, Bang Jansen, gimana Anda menjawabnya ini?
Anda dituduh menjadi dalang dari aksi ini yang ya kalau misalnya dalang lagi.
Kalau misalnya genuine dari masyarakat itu boleh.
Kalau dari partai politik yang menggerakkan termasuk Anda dan kawan kawan di Partai Demokrat itu baru salah kata Bang Ali.
Pertama, saya ingin menyampaikan begini.
Soal makar ini bukan permainan bahasa.
Tapi secara normatif ada di KUHP.
Tinggal kita memilih.
Apakah makanan yang dimaksud itu 104.
jadi maksudnya satu ratus empat kuhp satu ratus enam atau satu ratus tujuh itu dulu
Jadi ini bukan permainan bahasa.
Yang kedua, konteks ganti presiden 2019 sebenarnya bukan kategori makar awalnya.
Tetapi lebih pada suatu tindakan ketidakpuasan rakyat terhadap pemerintahan.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, itu tadi itu tafsir Bang Ali itu.
Kalau 1 Januari 2019 ganti presiden seperti itu.
Saya kira nawaitunya itu, tujuannya itu sejak awal adalah.
Kalau kemudian harus kita mengganti presiden, itu harus melalui mekanisme yang memang disediakan.
Yaitu per 5 tahun sekali.
Melalui pemilu kita di April 2019 besok.
Jadi tidak tepat itu yang disampaikan oleh Bang Ali ya.
Kalau logika 1 Januari 00 waktu Indonesia Barat otomatis ganti presiden dengan tagar ini.
Tidak make sense.
Makanya saya katakan tadi, makar itu.
Bakar itu bahasa Belandanya aanslag.
Kalau di Indonesia kan.
Di Indonesia kan artinya ada serangan, ada serangan.
Bahkan kalau dicari misalnya akar kata makar itu dari bahasa Arab sebenarnya, artinya pengkhianatan.
Tidak ada, tidak ada. Kita tidak pernah mengkhianati demokrasi.
Pak Jokowi biarlah menyelesaikan pemerintahannya sampai Oktober 2019 besok.
Tetapi di April tanggal 17 2019 kita ganti beliau melalui pemilu.
Bahkan Presiden Jokowi baru turunnya 2017 nanti, apa Oktober lagi.
Pas pelantikan.
Masih lama ya? Persis, masih lama, masih lama, masih lama.
Oke, Bang Jansen, kita akhiri sudah pembahasan mengenai makan-makan ini.
Bang Ali besok berjanji akan berdialog dengan Anda di sini.
Mudah-mudahan Bang Jansen bisa datang ke CNN.
Esok hari kita berdialog di sini tentang khusus mengenai makanan ini.
Terima kasih Bang Jansen atas perbincangannya malam hari ini.
Terima kasih Bang Jam.
9 besok, aku tunggu kau. Aku duluan ada di studio besok.
Nah, gimana? Kenapa negara bisa memakai logika seperti ini yang saya baru dengar ini?
Bang Rocky, logika ini muncul padahal 1-2 bulan.
Ini kan gerakan ini sudah lama, Bang Ali.
Ya, karena.
Belum ada.
Karena begini Bung Rocky ya, dengar baik-baik.
Sebetulnya kan ini tidak bermasalah.
Tidak bermasalah ketika terjadi kontraproduksi atau antara pro dan kontra di lapangan.
Tapi ini kan dia terus menggelinding di satu daerah ke daerah lain.
Jadi kalau si Ahmad Dhani diusir dari Surabaya itu alhamdulillah memang benar sekali.
Polisi matur sembah nuwun sangat gitu.
Itu benar, harus diusir, dipulangkan ke tanah air Republik Indonesia.
Diusir itu Neno Warisman, diusir itu Ahmad Dhani.
Karena ini pengacau semua.
Ini gerakan politik ya? Gerakan.
Bang Ali boleh ditampilkan quote-nya Bang Ali Mokhtar Ngabalin di detik.com yang mengatakan bahwa sebenarnya ya ini dia.
Apa yang direncanakan dan apa yang terjadi itu agak berbeda. Boleh ditampilkan nggak quote-nya Bang Ali Mokhtar Ngabalin?
Mana coba kasih lihat apa itu pengertiannya?
Jangan mereka kemas dengan tablik akbar dan pengajian tapi isinya dengan ganti presiden.
Ini gerombolan pengacau keamanan negara. Bajunya orange pula Bang Ali di sini ya.
Itu batik Madura, batik Madura.
kita nggak bisa masalah batik madura
Dengar saya kasih tahu Adinda, dengar baik-baik.
Pemberitahuannya adalah tablik akbar, pemberitahuannya adalah silaturahmi kader, pemberitahuannya adalah pengajian.
Isinya adalah tagar 2019 ganti presiden.
Peradaban apa yang bisa kita ambil dari sebuah etika orang di publik seperti itu?
Ini artinya Anda melakukan kebohongan publik, menipu umat.
Ustadz jadi-jadian, mubalik jadi-jadian, ustazah jadi-jadian.
Mau pakai sorban seperti saya tidak keberatan, ini ente ambil deh, nggak apa-apa.
Kada masalah.
Nggak bisa dijual.
Masalah. Tapi jangan ente menipu umat. Jangan menipu publik.
Kalau Anda mau bilang dengan cara-cara itu yang saya menentang.
Bungkusnya adalah tabligh akbar, tapi gerakan politik.
Oke.
Jangan bawa lagi urusan agama itu dalam urusan. Pak, urusan politik identitas sudah selesai.
Urusan politik aliran sudah selesai.
Republik ini tidak boleh lagi ada dominasi dominasi yang begitu.
Bung Roky, kalau melihat logika tadi, oke tadi logika tagar apa makar, kemudian logika yang kemudian dibangun adalah tadi.
Berbeda antara izin niat yang diungkapkan dengan gerakan yang.
Udah, Bung Rocky pasti mendukung pernyataan saya karena itu fakta.
Ini kan tahun politik, orang mensiasati segala cara.
Itu sah nggak dalam
Secara fatsun, secara etik, secara tadi.
Saya nggak tahu itu. Saya amati itu sebagai siasat.
Kalau saya mau bilang kasih penilaian, saya mesti ada di situ supaya saya bisa tahu tuh apa betul.
Kesian Bung Rocky, tidak boleh menilai sesuatu yang tidak hadir. Udahlah.
Lepas dari itu semua.
Akhirnya gerakan itu dilarang.
Jadi logikanya dilarang mengganti presiden itu.
Di dalam masyarakat tuh timbul pikiran itu, dilarang mengganti presiden.
Kenapa itu yang timbul? Karena tidak ada keterangan mengapa harus dilarang tuh. Oke.
Kan itu soalnya kan. Soal tadi ya itu bentrok. Ya publik menganggap ya bentrok itu hal yang biasa.
Bukan disingkirkan pihak yang lain itu. Jadi itu duduk perkaranya.
Yang menurut Anda paling salah dari logika dan aksi negara ini, yang pertama karena memang logikanya yang salah yang dibangun.
Atau memang persoalan kebebasan, pelanggaran kebebasan sebenarnya? Karena demokrasi.
Itu poin paling dasar dari demokrasi adalah pergantian kekuasaan. Itu dalilnya tuh. Bukan perlanjutan kekuasaan.
Supaya ada sirkulasi elit. Demi itu kita bikin demokrasi. Kalau nggak ada pergantian kekuasaan, itu namanya totalitarianisme.
Jadi dari segi simbol mengganti presiden itu memang sah. Dari asal usul demokrasi itu. Demokrasi memang untuk mengganti kekuasaan.
Pemilu untuk mengganti kekuasaan.
Melalui ya pilih aja siapa yang you suka itu kan.
Dan itu nyambung dengan argumentasi kebebasan, value of freedom itu tadi.
Ya jelas buat saya itu.
Itu hubungannya tuh. Relasi klasiknya memang begitu.
Penjelasan Bung Rocky itu begini. Saya ingin katakan bahwa Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28 huruf E itu menjelaskan tentang freedom of expression.
Tetapi turunnya itu ada satu undang-undang yang namanya Undang-Undang Kebebasan Menyatakan Pendapat di depan publik.
namanya undang undang nomor sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Oke, itulah yang diatur tadi pasal 6, pasal 15 tentang setiap orang yang tidak memenuhi ketentuan pasal 6.
Maka polisi diperintahkan oleh undang-undang memberikan kewenangan membubarkan.
Kalau apa? Keamanannya terganggu.
Tidak menghormati hak hak orang lain, adanya benturan dan lain-lain.
Itulah yang menurut saya, Bung, ini adalah tanggung jawab kita.
Memberikan edukasi kepada rakyat Indonesia.
Sekarang saya terangkan komplikasinya tuh.
Undang-undang itu dimaksudkan untuk memelihara hak mengucapkan pendapat. Itu poinnya tuh.
Karena itu aturannya dimaksudkan untuk melindungi hak mengucapkan pendapat itu.
Istilah apa tadi?
Undang-undang di bawahnya itu justru membatalkan hak itu.
Jadi nggak begitu cara membaca undang-undang.
Justru dimaksudkan keterangan detail itu dimaksudkan untuk memelihara.
Hak mengucapkan pendapat.
Jadi kalau dengan undang-undang itu haknya justru dibatalkan, diusir malahan.
Itu artinya penjelasan ini tidak fit and proper dengan dasarnya.
Karena cara berpikir kebebasan itu begini.
Saya hanya minta izin terhadap sesuatu yang dilarang.
Sekarang pertanyaannya, menyatakan pendapat dilarang atau tidak?
Karena itu saya nggak perlu minta izin.
Tadi mengakibatkan orang-orang atau dampak-dampak seperti ini.
Dimaksudkan untuk melindungi yang di atas.
Supaya ekspresi saya terjaga.
Tidak dipersekusi oleh orang.
Jadi yang mesti diamankan siapa?
Ya orang ini.
Supaya kebebasan saya tetap tersalur.
Jadi jangan dibalik bahwa ini membatalkan paradigmanya.
Itu kita bicara logika dan interpretasi.
Tapi kalau kita bicara dampak, Bung Rocky, ini kan negara sudah seperti ini.
Saya mau terangkan teori ilmiahnya.
Baik, itu Anda ada komentar?
Saya mau ingin mengatakan bahwa tidak saja di Indonesia tapi di seluruh dunia.
ICCPR yang telah diratifikasi oleh Indonesia itu di chapter ke-19 itu justru menjelaskan tentang masalah keamanan negara.
Oleh karena itu maka kalau polisi tidak segera mencegah membubarkan mulai dari sini, dari sini, dari sini, dari seluruh Indonesia ini, kemudian melahirkan kekacauan keamanan negara.
Oke. Kemudian dengan tagar 2019 ganti presiden menimbulkan ketidakpercayaan kepada pemerintah yang sedang bersah ini.
Ini sekarang kan sah ini.
Siapa Presiden Republik Indonesia?
Oleh karena itu maka saya mengatakan bahwa tagar 2019 ganti presiden itu adalah makar, inkonstitusional, dan perintah undang-undang kepada kepolisian negara.
Harus berani, harus tegas, bubarkan.
Logika ini sama dengan logika presiden nggak?
Bukan logika presiden, logika undang-undang. Undang-undang yang memerintahkan.
Begitu juga kalau Anda tidak mendengar dalam kepolisian.
Polisi itu, Pak, kalau ada lampu merah, traffic light.
Meskipun merah, tapi kalau polisi bilang jalan, jalan.
Maka polisi itu adalah on behalf.
Representasi dari regulasi yang ada.
Undang-undang KUHP menjelaskan kalau Anda tidak mengikuti apa yang diperintahkan oleh undang-undang.
Oleh kepolisian negara, maka polisi berhak mempidanakan Anda dan membubarkan apa yang Anda lakukan.
Bung Roky, Anda lihat ini sebenarnya ini.
Jadi logika undang-undang dipakai, jangan pakai logika orang lain.
Kreativitas polisi, badan intelijen.
Mengeksekusi seperti ini atau memang sebenarnya Presiden Jokowi yang memang punya pikiran dan nafas yang sama?
Jangan masuk di Presiden Jokowi.
Ini sebentar, Bung, saya mau bilang.
Kalau polisi menghendaki agar preventif itu perlu terjadi.
Apakah harus nanti berdarah darah baru kita cegah?
Jangan dipakai logika.
Jadi nggak perlu ini apakah sama dengan Presiden Jokowi?
Itu kan BIN sama polisi itu kan memiliki.
Insting mereka belajar tentang ilmu itu.
Kalau ini dibiarkan akan terjadi bentrok.
Kalau ini terjadi akan.
Maka preventif itu menjadi penting bagi kepolisian negara.
Gini, kalau tagar itu misalnya mengganggu kenikmatan kekuasaan.
Kalau dia mengganggu ya.
Jadi 2019 itu menurunkan elektabilitas Presiden Jokowi.
Kalau tidak benar, dukung aja.
Bukan urusannya dengan pemerintah.
Iya, karena itu.
Bukan urusannya dengan pemerintah.
Ini urusannya dengan polisi.
Kasih kesempatan Bung Rocky dulu untuk.
Jadi karena itu kalau barang ini tidak mengganggu.
Berarti dia menguntungkan pemerintah.
Ya kenapa dilarang itu?
Dan ini semakin menguntungkan atau semakin rugi buat pemerintah dengan eskalasi seperti ini, Bung Roky?
Sebab hal yang bisa.
Kalau orang diskusi, itu yang tahu itu ya 100 orang.
Begitu dilarang, yang tahu itu satu Indonesia.
Dan itu berita buruk buat Demokrat.
Nggak takut rugi?
Pasti nggak takut rugi.
Kalau pemerintah, kalau dengar.
Kalau presiden itu sedang sibuk, sedang konsentrasi dengan program-program pemerintah.
Melantik, meresmikan, meletakkan batu pertama.
Keliling Indonesia beliau.
Sekarang lagi konsentrasi ke Lombok.
Saya belum selesai tadi.
Oke, kita akhiri, Bung Rocky.
Detik terakhir.
Anda lihat nanti hasil laporan indeks hak asasi manusia bulan depan itu.
Indonesia pasti drop.
Diturunin lagi tuh indeks kita. Kenapa?
Karena kebebasan berpendapat dihalangi.
Jadi dunia akan bilang itu indeks HAM-nya turun.
Persepsi tentang investasi juga memburuk tuh.
Jadi itu sebetulnya tuh.
Backfire effect dari kekonyolan pengaturan pendapat di ruang publik.
Oke, kita akhiri dialog kita malam hari ini.
Memang nggak pernah selesai kalau kita bahas.
Saya mau kasih tahu sama Anda satu menit bahwa.
Satu menit terakhir.
Rakyat membiayai kepolisian negara.
Anggaran pendapatan belanja negara dari pajak rakyat Indonesia.
Memberikan kewenangan kepada polisi untuk menjaga keamanan dan ketentraman masyarakat.
Polisi memiliki kewenangan.
Perintah undang-undang memberikan kewenangan seluas-luasnya kepada polisi untuk menjaga situasi keamanan masyarakat.
Jadi polisi, saya dukung Anda.
Dan belum tentu ini diperintah presiden atau sama dengan apa.
Perintah undang-undang kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Oke, terima kasih Bang Ali.
Terima kasih Bung Roky atas perbincangan yang hangat malam hari ini.
Memang nggak selesai kita kalau masih banyak yang perlu kita bahas.
Tapi kita lanjutkan besok.
Undang juga Bung Rocky.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya.